Beberapa hari terakhir hujan mengguyur dengan intensitas tinggi, tidak hanya di satu dua tempat saja, tapi hampir merata di wilayah Indonesia bagian barat dan juga wilayah Indonesia Tengah.
Bahkan sampai terjadi banjir. Terkait cuaca apa yang sebenarnya sedang terjadi di Indonesia saat ini, sudah terhubung kita dengan Miming Saifuddin, Koordinator Bidang Cuaca dan Peringatan Dini BMKG.
Selamat sore Pak Miming.
Selamat sore Mbak Putri.
Pak Miming, terima kasih atas waktu Anda. Pak Miming, apa yang sebenarnya sedang kita hadapi di Indonesia ini?
Sesuai dengan rilis sebelumnya bahwa BMKG melakukan rilis potensi cuaca ekstrim sepekan ke depan ya, itu dikeluarkan tanggal 2 yang berlaku 2 Oktober hingga 8 Oktober yang berakhir hari ini.
Kami yang melakukan monitoring bahwa ternyata ada kondisi dinamika atmosfer di
Mana signifikansi potensi masih dapat berlanjut hingga sepekan ke depan.
Nah, perlu diketahui bahwa saat ini di bulan Oktober menjelang November, sebagian besar wilayah Indonesia akan memasuki awal musim penghujan.
Termasuk untuk wilayah Sumatera, kemudian sebagian besar wilayah Jawa gitu.
Nah, pada umumnya di bulan awal November nanti atau di akhir Oktober sebagian wilayah sudah mulai memasuki awal musim penghujan.
Kemudian dalam sepekan terakhir ini dan sepekan ke depan kami memonitor bahwa terdapat peningkatan adanya aktivitas dinamika atmosfer yang bisa berdampak terhadap peningkatan curah hujan.
Sehingga dalam hal ini BMKG melakukan rilis informasi potensi dampak cuaca ekstrim untuk sepekan ke depan yang diperbarui mulai hari ini hingga sepekan ke depan.
Jadi demikian Mbak Putri bahwa kondisi saat ini ada peningkatan aktivitas dinamika atmosfer yang
Meningkatkan potensi curah hujan di sebagian besar wilayah Indonesia.
Pak Miming, berapa lama kita akan menghadapi kondisi seperti ini?
Karena beberapa kali disampaikan BMKG juga sebenarnya kondisi ini hanya peralihan.
Tapi berapa lama ini akan terjadi?
Kalau misalnya dilihat dari fakta fakta yang ada dan data yang dimiliki BMKG.
Ya, baik. Kalau secara umum bahwa kita mulai apa namanya periode akhir Oktober kemudian memasuki awal November, ini awal musim penghujan.
Kemudian di bulan-bulan Desember, Januari, Februari ini sudah mulai puncak musim hujan.
Kewaspadaan terhadap potensi cuaca ekstrim ini harus tetap dilakukan hingga paling tidak bulan Februari, Januari Februari sebagai puncak musim hujan.
Tetapi untuk periode jangka pendek dalam sepekan ke depan, kita menangkap bahwa ada sinyal signifikansi potensi dampak untuk sepekan ke depan.
Nah, kalau kami melihat memonitor perkembangan dinamika cuaca bahwa antara periode tanggal hingga tanggal 12 Oktober ini potensi dinamika atmosfer cukup berperan signifikan terhadap peningkatan curah hujan.
Terutama untuk wilayah Sumatera ya, itu bagian tengah antara kemudian wilayah bagian selatan, termasuk juga sebagian besar wilayah Jawa dan Kalimantan.
Ini hingga tanggal 12 Oktober perlu diwaspadai peningkatan curah hujannya.
Kemudian berlanjut di tanggal 13.
Hingga tanggal 15 Oktober, ini peningkatan curah hujan agak bergeser ke wilayah timur.
Di mana untuk wilayah Jawa Tengah, Jawa Timur, wilayah Bali dan sekitarnya ini potensi dampaknya cukup tinggi.
Kemudian ada sedikit penurunan intensitas antara periode tanggal 16 hingga 18.
Di mana untuk wilayah Sumatera relatif potensi kondisi cuaca relatif cukup aman.
Kami prediksi berdasarkan data analisis hari ini.
Jadi demikian Putri, bahwa untuk
Hingga tanggal 15 ini potensi peningkatan cuaca ekstrim masih harus diwaspadai.
Pak Miming, kalau kita lihat sekarang, apakah itu akan terjadi merata di seluruh Indonesia?
Atau memang ada beberapa wilayah yang masih aman?
Kalau untuk sepekan ke depan, ini sebagian besar wilayah harus diwaspadai.
Gitu ya. Tetapi ada beberapa bagian.
Barat, tengah, timur berarti ya Pak ya?
Untuk saat ini hingga tanggal 12.
Ini kita prediksikan untuk wilayah Sumatera waspadanya cukup tinggi gitu ya, karena peningkatan curah hujan.
Dan potensi dampaknya di wilayah Sumatera, baik di wilayah Sumatera Utara hingga ke wilayah selatan ini cukup tinggi.
Nah, kemudian untuk wilayah Jawa ini masih cukup merata hingga tanggal 15.
Nah, kemudian agak berangsur mulai tanggal 16.
Jadi seperti itu.
Seperti ada pergerakan potensi dampak yang signifikan itu dari Sumatera, kemudian wilayah Jawa, Kalimantan, dan wilayah Sulawesi.
Sudahkah bisa dilihat oleh BMKG kapan Indonesia akan memasuki
Puncak-puncak musim hujannya?
Baik, terkait dengan puncak musim hujan, kami sudah melakukan rilis informasi perakiraan musim hujan ya tahun 2000.
Di mana di sebagian besar wilayah Indonesia, puncak musim hujan itu jatuh pada periode Januari dan sebagian wilayah ada yang jatuh pada Februari.
Tapi secara umum prediksi puncak musim hujan itu jatuh pada Januari atau Februari 2022.
Seperti itu, Mbak Putri.
Bagaimana dengan di Pulau Jawa?
Kita bedah sekarang misalnya di Pulau Jawa atau Indonesia bagian barat di bulan apa?
Baik, seperti yang tadi disampaikan bahwa sebagian besar wilayah Jawa termasuk Banten, Jabodetabek, Jateng, Jatim, Jogja, dan hingga wilayah NTB, NTT.
Ini puncak musim hujan pada periode Januari dan Februari.
Tetapi untuk awal musim penghujan ini jatuh sebagian besar pada bulan November.
Seperti itu, Mbak Putri.
Ya, Pak Miming.
Apa yang harus kita antisipasi ke depan?
Karena kalau bicara soal bencana hidrometeorologi ini kan banyak turunannya gitu ya.
Jadi apa yang harus kami antisipasi sekarang?
Baik, tentunya kami BMKG merekomendasikan pihak-pihak terkait yang apa namanya yang terkait dengan potensi-potensi dampak cuaca ekstrim.
Bisa atau dapat memastikan kapasitas infrastruktur dan sistem tata kelola sumber daya air.
Di mana bisa siap untuk mengantisipasi.

Musim hujan pada periode Januari Februari nanti.
Kemudian yang paling utama adalah termasuk melakukan penataan lingkungan dengan tidak
Membuang sampah sembarangan, misalkan dari hal-hal yang kecil ke saluran air dan tidak.
Melakukan pemotongan lereng atau penebangan pohon yang tidak terkontrol sehingga bisa.
Melakukan apa namanya atau justru melakukan penghijauan seperti itu.
Kemudian banyak juga hal-hal yang bisa dilakukan terutama terkait.

ya pak miming

Nah, misalkan penataan lingkungan, kemudian irigasi, saluran air, seperti itu.
Pak Miming, terakhir apa saran Anda atau masukan Anda?
Apa yang harus diantisipasi untuk bidang penerbangan dan pelayaran?
Baik, kami memonitor untuk 7 hari ke depan ada, kalau penerbangan ini lebih ke konsennya.
Adalah pertumbuhan awan CB ya, karena memang.
Kaitannya dengan lalu lintas pesawat di udara.
Selama 7 hari ke depan itu di wilayah Laut Cina Selatan sangat tinggi.
Nah, saya kira ini rute-rute penerbangan ke arah wilayah utara Indonesia sangat signifikan.
Kemudian untuk wilayah domestik ya yang perlu diwaspadai atau di wilayah Pulau Jawa tentunya.
Pada periode-periode tertentu, kemudian wilayah Sumatera yang tadi kita
Identifikasi potensi pertumbuhan awan hujannya cukup signifikan, termasuk juga wilayah Kalimantan dan wilayah Sulawesi.
Seperti itu Mbak Putri.
Baik, baik. Pak Miming Saifuddin, terima kasih banyak atas penjelasannya kepada kami di CNN Indonesia hari ini.
Miming Saifuddin, Koordinator Bidang Cuaca dan Peringatan Dini BMKG. Terima kasih, Bapak.